Kita ke informasi selanjutnya, politikus Partai Nasdem berinisial AFFR.
Rabu pagi menjalani pemeriksaan sebagai saksi pelapor di Bareskrim Polri.
Terkait dugaan pelecehan seksual yang dilakukan oleh Ketua Komisi 7 DPR.
Fraksi Nasdem Sugeng Suparwoto.
Dalam pemeriksaan, pelapor turut menyerahkan barang bukti berupa hasil tangkapan layar percakapan.
Yang dinilai mengandung unsur pelecehan seksual.
Juru bicara AAFR, Levinia Nababan, memastikan bahwa tidak ada dorongan dari pihak lain.
Terkait dengan laporan polisi terkait pelecehan seksual tersebut?
Tapi Bapak Sugengnya sendiri itu nggak ada komunikasi kepada pelapor?
Jadi damai dalam bentuk apa juga masih bingung ya.
Karena dari pihak sana yang kita laporkan juga menutup diri sepertinya.
Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI MKD memanggil Ketua Komisi 7 DPR RI.
Dari fraksi Nasdem Sugeng Suparwoto Rabu siang.
Terkait kasus dugaan pelecehan seksual.
MKD melakukan pemeriksaan secara terpisah dan tertutup.
Lapor dan pengadu dan mengundang pengadu dan teradu.
Dan sudah kita dengar klarifikasi dari mereka.
Tentu saja kami akan melakukan mendalami dulu.
Dan langkah selanjutnya akan.
Kami akan melakukan rapat pleno untuk memutuskan perkara tersebut.